Gubernur Papua sekaligus kader Partai Demokrat Lukas NMB telah resmi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Terkait dengan kasus ini, Syarif Hasan selaku anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Menyatakan Partai Demokrat akan menghargai proses hukum yang berjalan di KPK.
Meski ada kader partainya yang terseret kasus korupsi.
Syarif tak merasa khawatir akan elektabilitas partainya jelang pemilu 2024.
Semuanya harus dilakukan secara akuntabel.
Kita mendukung KPK bahwa pemberantasan korupsi itu harus dituntaskan.
Dan tidak boleh tebang pilih.
Jadi kita komit tentang itu.
Jadi sekali lagi ini adalah suatu ketindakan pribadi.
Jadi tidak ada kaitannya.
Dengan Partai Demokrat.